Sekarang juga, sekarang.
Juragan ya. Maaf ya, Juragan.

Buat Duta juga cinta.
Sama kamu. Mau? Enggak deh, nggak usah. Loh, kenapa? Aku itu cinta sama juragan.

Aku juga mau juragan cinta sama aku dengan.
Sungguh-sungguh. Bukan cuman
Karena cinta yang sesungguhnya itu.
Jauh lebih indah daripada yang bohongan.

Sorry ya, Mil. Tapi

Berisik dong hamil. Kepala aku ini pusing.
Pusing, no, pusing. Duta, aku nggak mau tahu. Pokoknya kamu harus cari cincin itu. Harus. Bodoh. Duta! Cincinnya. Duta, ternyata kamu udah nemuin cincin ini ya. Kamu tuh emang hebat ya, Ta. Nggak salah deh aku minta tolong sama kamu.
Aku udah menemukan.
Semoga Juragan dan Mila berbahagia.
Gimana mau bahagia kalau nggak ada kamu?
Ampun ya ampun. Tadi Mini belum sempet kabur, juragan udah pulang.
Maaf ya juragan ya. Tapi sekarang Mini udah mau pergi kok ya.
Mini pergi sekarang juga, sekarang juragannya.
Ini Mini udah mau kabur ya.
Aduh, aduh, aduh.
Ampun, Juragan Mini kan udah minta maaf.
Aduh, ini berisik jantungnya juragan.
Dak dikduk, dak dikduk, juragan kenapa sih ini?
Aturan aku yang minta maaf sama kamu.
Aku juga minta maaf karena udah gunain kata-kata kasar sama kamu.
Dua rius. Wah, hore. Berarti Mini boleh tinggal di sini, Juragan.
Justru kamu harus tinggal di sini.
Hore, berarti Mini boleh tinggal di sini kan, Juragan?
Makasih banget ya Juragan.
Kalau gitu biarin Mini segini aja, juragan.
Mini nggak usah tambah gede.
Supaya Mini gak bisa pakai sihir.
Jadi Mini nggak bisa nyusahin atau ngerepotin juragan lagi, ya.
Kalau itu sih.
Ntar aku yang repot.
aku kan gak mau denger sama orang lain kalau aku tuh aneh
Juragan cinta sama Mini.
Jadi terharu.
Susah banget sih kamu ditebak.
Mulai sekarang Mini nggak akan lagi bikin juragan susah.
Sini atas sini apa sih ah?
udah nyampe kampus juga sini balikin balikin balikin
Enggak, tapi juragan belum nyampe kelas.
Nanti juragan masih bisa kabur, masih bisa bolos.
Lah.
juragan mini gak percaya
Nggak?
Enggak, Mini nggak percaya.
Tadi perasaan aku doang atau
Kamu ngerasa nggak tadi rada-rada gelap?
Kok aneh ya?
Tapi tadi juragan denger nggak?
Kayak ada yang manggil aku.

Lagi kali ini, Min?
Ya deh, ada yang manggil.
Sekarang aku masuk kelas dulu ya.
Ikutin aja kata suaranya tadi, oke?
Apa cuma perasaan aku aja ya?
Hari ini kita makannya cukup mie instan aja.
Karena duitnya Mini pakai buat beli benang.
Ini mau bikinin baju anget buat juragan.
Juragan, Mini jahit baju hangat ini.
Dengan sepenuh hati.
Dalam setiap jalinan benang ini.
Mini tanamkan perasaan Mini pada juragan.
Setiap kali juragan pakai baju hangat ini.
Bahwa ada seorang gadis yang sangat mencintai kamu.
Ya ampun.
yang sangat mencintai kamu
Aduh.
ya ampun gawat
Udah mau hujan lagi.
Berarti Mini harus jemput juragan.
Juragan kan tadi nggak bawa payung.
Ini mau tambah lagi ya.
Ini tuh nggak gratis semuanya.
Mini, ini. Mini masih lapar.
Aku tuh baru sehari kerja di sini.
Kalau kamu makan semua, aku gajian dari mana?
Udah, jangan latihan.
Juragan ini enak nih.
Ya udah jangan.
Iya, mau Theo.
Kumpulin semua kue-kue yang enak yang ada di sini.
Kumpulin di sini buat Mini.
Kalau perlu kue yang belum jadi lo bawa keluar semua.
Bukan itu sih.
Mau. Mau kue yang ini? Ini 1, 2, 3. Mau? Mau, Theo.
Iya, mau yang ini juga deh.
Theo suapin spesial buat kamu, Mini.
Gue punya penawaran menarik buat lo.
Kan bos lo yang ini kan dia miskin.
Nggak ada uangnya.
Gue janji tiap hari itu lo bakal gue kasih makan minimal satu truk.
Gimana, mau nggak?
Mau nggak, Mini?
Emang enak dicuekin.
Orang ngomong cap cip cup cap cip mah gak akan didengerin.
Makan aja sendiri.
Saya harus periksa.
Tidak apa-apa, Mas, pakai baju seperti ini.
Mau ngerampok ya?
Manusia nggak tahu diri.
Maaf Mas, saya menjalankan tugas.
Berani-beraninya kau mengotori jubahku.
Kan belum ya? Wah gawat, jangan-jangan.